Keringanan pajak ini diharapkan mampu merangsang daya beli masyarakat di industri manufaktur otomotif.
Mencapai 81.752 unit secara bertahap atau senilai 1,4 triliun rupiah.
Insentif ini tidak diberikan ke seluruh produk otomotif, melainkan ke segmentasi tertentu.
Namun tidak semua mobil mendapatkan keringanan pajak seperti ini.
Hanya mobil dengan kualifikasi mesin di bawah 1500 cc, mesin dengan roda penggerak dua roda atau 4x2.
Maka secara umum mobil dengan kapasitas di bawah 1500 cc menjadi lebih murah.
Ada beberapa jenis seragam mobil yang bisa mendapatkan keringanan pajak kali ini seperti Avanza, Xenia, Brio,
Livina, dan juga beberapa jenis mobil lain yang mendapatkan keringanan pajak.
Nah, saya akan memberikan ilustrasi untuk jenis mobil MPV tipe standar yang biasa dipasarkan dengan harga 200,2 juta rupiah.
Dan tipe yang paling tinggi dengan harga 231,350 juta rupiah.
Sehingga Anda hanya membayar sekitar 180 juta 180 ribu rupiah.
Untuk satu unit jenis mobil MPV tipe standar.
Kalau saya sih senang ya untuk kebijakan kalau memang tidak ada pajak ya.
Senang bagi masyarakat sih, ya mengurangi beban itu.
Ya, saya kurang setuju sih, karena pajak itu kan untuk membantu pembangunan atau income-nya untuk daerah kan.
Ya mending dipungut orang yang beli mobil itu pasti yang sudah berduit.
Pastinya sih jalanan akan lebih macet ya kalau jadinya setiap orang punya akses untuk bisa beli mobil kayak gitu sih.
Badan Pusat Statistik merilis data di tahun 2018 ada 16.440.987 unit mobil atau kendaraan yang berseliweran di jalan.
Jadi asumsinya dalam satu tahun terjadi penambahan kendaraan sebanyak 1 juta unit.
Sebuah petaka itu ya, sebuah petaka atau mungkin bagi kami bencana juga gitu.
Bencana bahwa kita sudah lama sekali, mungkin puluhan tahun untuk merekayasa lalu lintas.
Sedemikian sulitnya kita menggunakan istilah TDM, jadi Transport Demand Management.
Jadi di sana di pendekatan TDM itu ada salah satu konsep itu push and pull.
push itu bagaimana
Push itu bagaimana
Caranya kita menekan supaya publik tidak menggunakan atau membeli kendaraan bermotor.
Jumlah kendaraan yang semakin bertambah tentunya mengakibatkan masalah baru, yaitu kemacetan.
Kemacetan berdasarkan dari data Bank Dunia mengakibatkan kerugian untuk satu tahunnya seluruh Indonesia bisa mencapai 56 triliun rupiah.
Dan untuk kota Jakarta sendiri bisa mencapai 36 triliun rupiah per tahunnya.
Rupanya selain kemacetan, problem lain.
Juga harus dihadapi oleh kita, yaitu pencemaran udara.
Persen pencemaran udara yang terjadi di Indonesia disebabkan salah satunya oleh kendaraan bermotor atau kendaraan yang bertransportasi di jalanan.
Ini merupakan salah satu hal yang harus diperhatikan oleh kita dan pemerintah.
Selain itu, berdasarkan data dari Dinas Lingkungan Hidup Jakarta, ada 3,5 juta kendaraan yang lalu lalang di ibu kota setiap harinya.
Terlepas dari kebijakan ini yang bertujuan untuk memberikan stimulus.
Bagi pergerakan ekonomi manufaktur di sektor otomotif, pemerintah juga harus bijaksana untuk memikirkan dampak lingkungan.
Kemacetan yang juga tentunya merugikan masyarakat daripada cuma sekedar memberikan diskon dengan harga murah untuk kendaraan.
Meskipun kendaraan ini merupakan kendaraan yang diproduksi dengan muatan lokal.
Yudi Yudawan, Indra Raharja, Jakarta.